Setelah pertarungan, permusuhan, dan perdebatan yang melelahkan selama lebih dari setengah tahun lebih mungkin.
Pilkada DKI Jakarta telah menentukan pemimpin barunya.
Namun gelombang pertentangan ternyata belum juga usai.
Bahkan menemukan sumbu api barunya pasca tuntutan jaksa kepada Ahok dalam kasus penodaan agama.
Belum usai kita menghadapi panasnya tensi politik di ibu kota, publik kemudian dibuat geleng-geleng kepala.
Melihat aksi koboi aparat kepolisian di Lubuk Linggau, Sumatera Selatan yang memakan korban jiwa.
Itulah beberapa topik yang akan kami ulas lebih dalam dan juga dalam perspektif yang berbeda dalam segmen Indonesia Minggu Ini.
Kali ini bersama senior saya, budayawan Mas Arswendo Atmowiloto.
Terima kasih Mas Ars sudah datang minggu-minggu.
Abis kondangan atau sebelum kondangan atau memang batik menjadi identitas baru?
Oh, batik baru.
Tapi sebelum kita berdiskusi mengenai tiga topik tadi yang menjadi top of mind publik minggu ini.
Kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Peristiwa penembakan itu terjadi pada hari Selasa kemarin.
Ketika itu sekitar pukul 10 pagi, Polres Lubuk Linggau dan Polsek Timur 1 Kota Lubuk Linggau menggelar razia cipta kondisi.
Di depan SMA Negeri 5 Lubuk Linggau di Jalan Fatmawati Soekarno.
Tiba-tiba sebuah mobil sedan melintas dan
Tidak mau berhenti.
Mobil bahkan hampir menabrak petugas.
Polisi akhirnya mengejar mobil tersebut.
Lalu terjadilah peristiwa penembakan oleh polisi di Jalan SMB 2 Kelurahan Margamulya.
Mobil ternyata berisi 8 orang yang merupakan satu keluarga.
Seorang meninggal dunia akibat luka tembak di dada.
Dan 6 lainnya terluka tembak termasuk seorang balita berusia 3 tahun.
Seorang penumpang berusia 6 tahun tidak terluka.
Dalam keterangan persnya, Kapolda Sumatera Selatan Irjen Polisi Agung
Budi Martoyo menyatakan bahwa terduga pelaku penembakan adalah Brigadir K.
Kapolda juga mengakui bahwa Brigadir K terus menembak meski mobil sudah dalam keadaan berhenti.
Tim Polda gabungan dari Propam dan Polres masih memeriksa yang melakukan penembakan.
Berinisial Brigadir K, Kupang ya, K. Nanti hasil pemeriksaan itu, kalau memang mengarah

Justru kita miris dan bertanya-tanya, ini apa yang terjadi, apa yang salah sebenarnya. Kalau melihat peristiwa beberapa hari yang lalu, Mas Arswendo, dari catatan Anda sebagai jurnalis dan juga budayawan.
Terpenuhi semua. Ini semua prominent, ada menewaskan orang, sangat tragis.
Ya udah itu aja diakui, diproses secara hukum secepatnya atau dengan tertib, dengan disiplin yang ada, selesai.
Bukan lalu di, wah ini nanti ada begini lagi, wah ini nanti.
Karena apa? Karena saya khawatirnya berita tentang polisi yang dipojokkan ini banyak.
Kemarin di Jawa Timur juga terjadi hal semacam itu.
Mereka gerombolan tertentu menyerang ke arah polisi.
Nah, kalau ini dipakai sebagai, pastilah ini saya lebih suka dugaan ini keliru.
Tidak dipakai sebagai untuk ini ya kita proses bagaimana adanya aja.
Secara terbuka dan hasilnya bisa dipertanggungjawabkan.
Akan terus menerus dimunculkan, akan terus menerus dimunculkan, wih, nggak selesai selesai dengan korban kayak begitu.
Bukan apa apa, karena justru karena harusnya ini tidak terjadi gitu.
Yang mencemaskan itu hal hal yang harusnya tidak terjadi.
Perbandingan saya tadi mungkin terlalu jauh.
Isu PKI dihembuskan, kita semua masa sih PKI masih sakti, masa sih nggak ada.
Ada peristiwa juga.
Tapi ketakutannya real, ketakutan.
Ketakutan ini yang dipakai.
Ketika orang-orang begitu kena di PKI kan kasarnya, lu bisa diapain apa aja.
Nah, ini yang tiba-tiba menjadi sama juga, polisi nggak benar nih.
Seluruh polisi nggak benar kalau nembak nembak begini caranya.
Tapi Mas Arswendo, jauh dari.
Ini kalau kita bicara konspirasi yang ada mungkin aja masuk akal, mungkin tidak masuk akal.
Itu bisa dua posibilitas.
Tapi yang kemudian paling masuk akal yang dirasakan masyarakat adalah ketika.
Aparat keamanan kepolisian dalam hal ini yang kemudian diberikan kuasa oleh undang-undang konstitusi untuk memegang senjata dan memakainya.
Untuk kepentingan hukum, penegakan hukum.
Itu bisa saja berbuat alpa dan kemudian menembak kita sendiri yang membayar pajak untuk membayar mereka.
Ini kan hal hal seperti ini banyak terjadi.
Abuse of power, abuse of weapon dari polisi ini kemudian bisa memakan korban rakyat biasa.
Anda melihatnya apa kalau dari sektor itu?
Kekhawatiran terkait dengan pemegang senjata ini.
Ya kalau saya ya intan kepolisian kan banyak sekali.
Dan yang diurusin polisi saya tidak berusaha membela.
Meskipun pengen mendudukkan persoalannya supaya.
Bebannya luar biasa.
Dari jalanan yang macet, orang kawinan di sana menyita jalanan lagi.
Entah izin demo, ada begitu, ada.
Maling ketangkep sampai dengan yang berurusan dengan kasus kasus terorisme.
Maksud saya kurang lebihnya.
Nah, ini kemudian dari awal lagi diteliti lagi.
Nah, pasukan gua begini, yang akan tugas begini, keadaannya begini.
Sehingga paling tidak mengurangi atau mengeliminasi kemungkinan kemungkinan semacam ini.
Termasuk pembinaan mental kepolisian untuk memegang, karena mungkin memegang senjata itu tidak boleh sembarangan gitu Mas Arsya.
Bukannya it can happen.
Itu bisa terjadi.
bukan terjadi kan
Kita dalam kondisi tertentu seseorang itu, kebetulan orang itu polisi yang tidak diharapkan begitulah.
Takut saya atau kekhawatiran saya atau kecemasan saya.
Nah, ternyata polisi memang sukanya main tembak.
Apa aja juga ditembakin.
Itu yang dikhawatirkan.
Jadi kemudian institusi kepolisiannya kemudian diserang secara.
Dan mungkin aja itu ditumpangi oleh free rider atau penumpang gelap yang punya tujuan-tujuan tertentu.
Tujuan tertentu lah.
Ini lalu penjelasannya jadi nggak.
Penyelesaiannya ini dianggap, ah ini memang polisi pasti akan belain anggotanya.
Bau-bau amis seperti ini beberapa tahun belakangan Anda cium nggak? Kemudian bagaimana polisi misalnya dalam memberantas terorisme.
Bau amis seperti ini juga dituduhkan kan polisi.
Ya, tapi kalau dengan terorisme, dengan teroris gitu kita masyarakat paling nggak opini-opini yang muncul nggak.
Positif semua ya.
Masih ya jangan begitu dong, masih kurang lebihnya masih begitu.
Tapi kalau begini ini, oh peka sekali.
Keras sekali apalagi.
Korbannya kemudian dimunculin lagi.
Di ini dan lain sebagainya.
Kemudian banyak masyarakat pasca kejadian ini menyayangkan sekali kenapa polisi bisa bertindak asal-asalan seperti itu.
Kalau kita bicara masyarakat lagi lagi menanya, kabarnya kepolisian yang dipimpin Jenderal Tito ini udah sangat reform.
Udah sangat jalur yang lebih baik dibanding sebelum-sebelumnya gitu Mas Ars.
Profesionalisme Polri ini kemudian dipertanyakan lagi gitu.
Evaluasi Anda seperti apa?
Enggak, kalau saya profesionalisme mestinya tidak.
Nggak ada hubungannya?
Kan sudah profesional bahwa satu dua istilahnya di Jawa itu telur satu tempat itu ada yang nggak benernya.
Kurang hebat apa Amerika polisi.
Masih ada.
Mereka kadang-kadang malah bisa ditampilin di televisi, padahal korbannya anak dari seorang bintang paling ternama misalnya di situ.
Di Perancis ada kayak begitu.
Di Inggris sangat terjadi kemungkinan kemungkinan.
Tapi ini kan presentasinya kecil.
Dan ini justru harus.
terus kita lihat
Tidak menjadi sorotan untuk menggugat profesionalisme atau menggugat sebaiknya polisi kembali lagi di bawah TNI AD.
Udahlah, kita udah momennya udah bagus selain kesempatan ini.
Ini nggak benar ya, ini yang diberesin.
Yang paling penting tunjukkan profesionalisme dengan penegakan hukumnya dengan baik ini ya.
Mas Ars, diproses secara adil, secara fair dan terbuka sehingga masyarakat bisa punya kepercayaan lagi.
Tapi kalau kita bicara mengenai telur.
Tadi ada yang pasti ada telur busuk lah dalam satu kuali.
Ada yang kuningnya pecah gitu.
Sama seperti Pilkada DKI Jakarta.
Mas Arswendo.
Kalau kita lihat di satu kuali mungkin telurnya enak, makanannya enak.
Pilkada DKI Jakarta berjalan dengan lancar.
Dan aman. Salah satu aman.
Ya meskipun ada yang bertamasya sana sini.
Tapi kemudian dalam konteks itu aman.
Tapi kemudian banyak yang menyesalkan bahwa ada 1, 2, 3 telur yang busuk, yang pecah, yang gagal makan.
Nah, seperti apa perspektif Anda terkait pilkada DKI Jakarta ini?
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.